Satu keluarga di Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Yang terdiri dari ibu, bapak, dan dua orang anaknya.
Ditemukan tewas saat mencari siput di sawah Senin sore.
Diduga korban tewas karena tersengat listrik.
Akibat putusnya kabel listrik yang berada di tengah sawah.
Keempat jasad yang terdiri dari satu keluarga ini.
Ditemukan di area persawahan warga Dusun Larangan,
Desa Pijot, Kecamatan Keruak, Kabupaten Lombok Timur.
Menurut keterangan saksi,
Ketika itu, para korban yang terdiri dari ibu, bapak, dan dua orang anaknya.
Sedang mencari siput di sawah.
Tiba-tiba sang ibu diduga tersengat aliran listrik.
Melihat peristiwa itu, anak dan suaminya mencoba menolong.
Namun mereka justru ikut tersengat listrik.
Dan tewas seketika di lokasi kejadian.
Nah, kemudian ada masyarakat yang lain yang nyari siput lagi.
Dilihatlah saya ibu ini, dia ditemukan.
Pingsan lah sudah anu dia kan.
Hanya dia lari, kasih tahu anaknya, keluarganya, anak-anaknya.
Akhirnya sang anak datang.
Dia tolong ibunya, dia ikut strom juga.
Akhirnya datang bapaknya.
Dia nolongin, dia strom juga. Nah.
Akhirnya datang anaknya lagi yang perempuan.
Yang pegang itu.
Hingga kini, polisi masih terus menyelidiki.
Apakah benar kejadian tersebut akibat putusnya kabel listrik?
Atau karena penyebab lain.
Pada saksi yang masih hidup.
Kami sudah minta keterangan.
Kemudian nanti akan kita tindak lanjuti.
Dengan meminta keterangan juga dari.
PLN tentang mekanisme pengaliran arus listrik dari kabel ini.
Rencananya Selasa sore keempat korban.
Akan dimakamkan berdampingan di pemakaman umum desa setempat.
Seluruh biaya dan proses pemakaman.
Ditanggung bersama warga Desa Pijot.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok Timur.
Ratusan warga ikut mengantar empat jenazah.
Satu keluarga yang tewas diduga.
Akibat sengatan aliran listrik.
Untuk dimakamkan di Desa Pijot.
Kecamatan Keruak, Kabupaten Lombok Timur.
Keempat korban dimakamkan di empat liang lahat yang berdekatan.
Korban yakni Amak Sanah, Inak Sanah,
Hikmatullah, dan Hairiyah.
Adalah satu keluarga.
Yang terdiri dari ibu, bapak, dan dua orang anak.
Pemakaman dihadiri ratusan pelayat.
Serta sejumlah tokoh agama dan tokoh masyarakat.
Mereka bersimpati dan prihatin.
Dengan kematian satu keluarga ini.
Apalagi semasa hidupnya.
Para korban dikenal baik.
Bahkan sejumlah petugas kepolisian.
Tampak ikut menggotong keranda jenazah korban.